Belasan orang yang tergabung dalam Gerakan Pribumi Indonesia berunjuk rasa di depan Balai Kota Jakarta Rabu pagi.
Menolak digelarnya konser musik elektronik Jakarta Warehouse Project atau DWP pada 13 hingga 15 Desember di Jakarta.
Mereka menuding acara tersebut menjadi sumber berbagai kemaksiatan.
Pengunjuk rasa meminta Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan membatalkan izin pagelaran DWP di JIExpo Kemayoran.
Acara DWP disebut mengadopsi budaya barat dan tak sesuai dengan kebudayaan Indonesia.
Mereka mengancam apabila konser musik elektronik ini tetap digelar bersama berbagai ormas lain akan memblokade pintu masuk di sekitar venue. Dari.
Dari beberapa kegiatan-kegiatan sebelumnya, itu sudah ada beberapa media pada beberapa tahun lalu yang sudah disampaikan.
Ternyata di dalamnya itu juga bukan hanya.
Kegiatan konser musik doang, tetapi banyak sekali kemaksiatan-kemaksiatan.
Salah satu kita lihat saja pemakaian baju itu saja sangat menodai moral dan martabat atau adab yang ada di budaya bangsa Indonesia.